Jemaah haji kloter 11 asal Ponorogo dan Ngawi ini baru masuk Asrama Haji Sukolilo Surabaya pada pukul 12 lebih 43 menit.
Padahal, kloter ini dijadwalkan tiba di asrama pada pukul 7.30 pagi.
Keterlambatan lebih dari 5 jam diakui panitia penyelenggara disebabkan karena masalah teknis pada pesawat.
Seharusnya pesawat mendarat di Bandara Juanda pada pukul 5 lebih 30 menit.
Namun baru tiba 5 jam kemudian. Pesawat yang.
mereka anik dari maska pesawat di arah diandalkan tersebut
Maskapai Saudi Arabia Airlines tersebut. Meski terlambat sampai berjam-jam, jamaah haji bersyukur bisa tiba kembali di tanah air.
Sejumlah jemaah haji berkisah tentang pengalaman mereka berhaji tahun ini.
Mereka bahu-membahu membantu jemaah lansia dan risiko tinggi ketika terlantar di Musdalifah.
Untuk bertahan agar tidak dehidrasi, mereka bahkan sampai harus mengumpulkan air mineral bekas yang masih tersisa.
Tidak ada air minum, akhirnya ya kita terpaksa itu cari-cari beberapa botol-botol itu yang masih ada di kita bersihkan untuk sekedar memenuhi kebutuhan minuman.
Kemudian jamaah-jamaah yang sepuh-sepuh itu juga ada tempat sedikit yang ada naungannya itu, kita prioritas di situ.
Jadi kenang-kenangan itu yang mungkin akan terus membekas seperti itu.
Sampai kloter 11, ada 4.833.
Jemaah haji asal Jawa Timur tiba di tanah air atau 13% dari keseluruhan jemaah haji asal Debarkasi Surabaya.
Hingga 9 Juli 2023, ada 109 jemaah haji yang meninggal dunia, 106 di antaranya berasal dari Jawa Timur dan 3 lainnya asal NTT.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.